Kami turut mencermati calon Presiden Anies Baswedan yang mengomentari pernyataan Menko Kemaritiman dan Investasi Luhut Binsar Panjaitan.
Yang bilang pengkritik pemerintah dengan sebutan jelek untuk pindah dari Indonesia.
Anies menilai kritik merupakan prinsip yang harus ada dalam kehidupan berdemokrasi.
Pemerintah menurutnya harus menjadikan kritik sebagai kesempatan untuk menjelaskan kepada publik.
Pentingnya kenapa dalam prinsip demokrasi itu ada kebebasan berbicara.
Jadi kalau ada komentar dan kritik, ini jadikan sebagai kesempatan untuk menjelaskan pada publik.
Tapi bukan kemudian yang kritik dari salah.
Kalau enggak, prinsip dasar demokrasi minimal tiga.
Satu, kebebasan berbicara, khususnya mengkritik pemerintah.
Yang kedua adalah pemilu yang
Yang ketiga, adanya ruang bagi oposisi.
Jadi memang segalanya sifatnya adalah seimbang.
Kita semua harus bangga jadi orang Indonesia.
Ya, kita kritik bangsa kita, tapi kritik yang membangun.
Jangan kritik merasa semua jelek, semua jelek.
Kalau jelek pindah aja kalau dari Indonesia ini.
Ya, saya suka kesel juga kadang-kadang.
Aku tanya juga, aku lihat, saya lihat sekarang, dulu waktu dia jadi pejabat apa kerjanya?
Kan sekarang jejak digital kamu kan kelihatan.
Jangan sombonglah kau, bicara-bicara kritik-kritik kau, you have done nothing.
Atau mungkin the other way round, kau itu juga mencuri waktu kau menjabat.
Kita pejabat-pejabat itu harus berikan contoh.
Seperti Pak Jokowi, dia berikan tauladan.
Luhut Binsar Panjaitan meminta mantan pejabat yang kerap mengkritik jelek pemerintah.
Untuk lebih baik angkat kaki dari Indonesia.
Menurut Luhut, 10 tahun pemerintahan Jokowi, Indonesia banyak dapat pujian dari negara lain.
Dan mencontoh program-program pemerintahan Jokowi.
Soal kritik terhadap pemerintah, pakar hukum tata negara Bivitri Susanti menyindir.
Ada praktik pembungkaman kritik di era pemerintahan Jokowi.
Menurut pakar hukum tata negara itu, demokrasi yang baik justru demokrasi yang gaduh.
Namun ia menilai yang saat ini terjadi justru orang dipaksa tak melawan.
Atau ada legalisme otokritik terselubung?
Negara harusnya adalah soal hak asasi warga dan pembatasan kekuasaan.
Bukan soal pasal-pasal dalam hukum, bukan soal angka kemenangan dalam pemilu.
Tapi soal hak warga dan pembatasan kekuasaan.
Makanya demokrasi akan selalu gaduh.
Demokrasi yang baik adalah demokrasi yang gaduh.
Demokrasi yang terlalu tenang menurut saya adalah otokratisme yang terselubung.
Karena orang-orang dilarang melawan, orang-orang dilarang mengkritik.
Bagaimana kritik terhadap kekuasaan, pembatasan terhadap kekuasaan melalui lembaga-lembaga negara sebenarnya sedang dimatikan.
Makanya namanya autocratic, sebenarnya autokratisme yang didukung oleh legalisme.
Karena kita diajarkan di kampus-kampus, di sekolah-sekolah untuk taklid buta terhadap hukum.
Kritik soal praktik demokrasi di era Jokowi juga diserukan akademisi Universitas Islam Indonesia di Yogyakarta.
Mereka meminta partai politik menjadi oposisi dan gerakan pembangkangan sipil.
Dalam orasinya, mereka menolak hasil pemilu 2024 yang dituding curang.
Karena diduga syarat kepentingan politik dinasti Presiden Jokowi.
Pembangkangan sipil dalam bahasa Inggris civil disobedience adalah satu cara publik masyarakat tidak mentaati pemerintah ketika apa yang digariskan.
Diperintahkan, diprogramkan dalam kebijakannya tidak sesuai dengan real konstitusi, tidak sesuai dengan hati nurani.
Melanggar etika, membangkangi norma, dan lain-lain.
Jadi pembangkangan sipil harus dilakukan dengan cara-cara yang bermartabat.
Memberikan pesan bahwa ada masalah besar dan semoga pesan itu menjadi pemantik untuk mengubah kebijakan.
Kembali kepada etika, kembali kepada konstitusi, dan menempatkan rakyat pada pemegang kedaulatan rakyat tertinggi.
Kritik merupakan konsekuensi dalam kehidupan demokrasi.
Prinsip inilah yang harus dijaga dalam pemerintahan negara demokrasi.